Gimana ya?
Eh,
Seperti.
Ini kayaknya ke gue deh.
Udah pinjam.
Aja.
Gak usah pegang-pegang.
Siapa yang suruh pergi?
Cinta sejati tak akan mati lah.
Ini udah zaman apaan?
Mana ada cinta kayak gitu zaman sekarang.
Jadi kalian gak percaya sama cinta sejati?
Ya enggak lah.
Coba lo hitung sendiri deh.
Jumlah ceweknya 2/3.
Jadi cowoknya cuma ada 1/3.
Belum lagi dikurangin sama yang udah kawin.
Sisanya tinggal dikit banget kan?
Sekarang lo nuntut dia.
Bahkan dia rela mati buat lo.
Apa itu kemungkinannya nggak cuma satu banding sejuta?
Jadi kalian tetap nggak percaya sama cinta sejati?
Sekarang gini ya.
Kalian pasti akan nemuin cinta sejati kalian.
Kalian harus perjuangin itu dulu.
Boleh? Taruhan apa?
Lo ngapain sih ganggu aja?
Lagi seru nih.
Yang jadi saksi taruhan ini.
Besok gue sama kakak gue berangkat ke Australia.
Selama 2 tahun.
Setelah gue pulang.
Kalau nggak apa?
Lo harus pakai kostum Putri Duyung.
Dan nangkring di air mancur kampus.
Sampai semua orang pulang.
oke banget kayaknya
Oke.
aku mau pergi
Nggak takut.
Dalam 2 tahun.
Masa gue harus pakai baju memalukan itu sih?
Reputasi gue bisa hancur.
Kamu Aureli.
Beneran cinta sama.
Ya, Rel. Aku.
Kamu, aku rela ngelakuin apa aja buat kamu, Rel.
Kalau gitu kamu mau kan tolongin aku?
Kamu tolong naik ke atas itu.
Ngadep ke arah sana.
Terus sekarang lompat ke bawah.
Wah.
Yaudah, demi cinta sejati ya.
Satu, dua, tiga.
eh tunggu tunggu tunggu
Nggak jadi. Aduh.
Aku mau ngerekam kamu dulu.
Sebagai bukti kalau kamu benar-benar cinta sama Aureli.
Dan kamu rela berkorban apa aja demi Aureli.
Satu, dua, tiga.
Rel, aku cinta mati sama kamu.
Tapi ntar dulu ya.
aduh mau kalah
Sama aja. Ayo.
aduh mau kalah
Nggak mau.
Gimana pun juga Elsa tuh sahabat kita.
Masa setelah udah 2 tahun gak ketemu lo mau kabur?
Tapi gue gak mau jadi putri duyung di air mancur kampung.
Lo siap taruhan, berarti lo juga siap kalah.
Masih aja ribut-ribut.
Ya ampun, gue kangen banget sama lo.
Temen gue.
itu kan gue dulu
This.
Kangen.
Gue jualan ya.
Tarik, tarik.
Ini kayaknya ke gue deh.
Tiap hari di rumah.
gapain suruh pegang

Kamu bikin aku kaget deh.
Ikan yang itu.
Itu kan yang waktu itu aku beli.
Kayaknya dulu masih kecil.
Sekarang udah gede banget.
Waktu aku di Australia,
Kamu sering ke sini?
Aku kasihan aja sama Pak Gito.
Semenjak kalian pergi kan.
Rumah ini jadi sepi banget.
Cuma dia lagi yang jaga.
Aku yakin dia pasti ngerasa kesepian.
Lucu deh ikannya.
Makanan sudah siap.
Mari silakan, ayo.
Kangen deh sama masakan Pak Gito.
eh sini cepetan
duh duh duh
Banyak.
Udah.
Serius, ini enak.
Nah, yang ini.
Perlu gue yang cariin?
Gue banyak stok.
Ya cewek biasa-biasa aja lah.
Ada gajah. Terus ada.
Semut. Santai, gajah.
Terus kita jalan.

Apaan sih berisik ah?
Aku latihan sebentar doang kok.
Udah lah, Kak. Kalau nggak bakat, nggak bakat aja.
Ini jari kamu yang telunjuk.
Itu tuh harus di